Warga Solokan Jeruk, Kabupaten Bandung dikagetkan dengan penemuan bayi yang baru lahir di bawah gerobak bakso.
Diduga bayi ini sengaja dibuang oleh orang tuanya.
Beruntung, setelah meminta izin polisi dan camat, sang bayi kemudian diangkat anak oleh warga setempat.
Bayi yang masih memiliki tali pusar ini pertama kali ditemukan oleh seorang warga sekaligus penjual bakso bernama Nurdin pada Senin malam.
Sang bayi hanya beralaskan jaket tanpa mengenakan pakaian di bawah gerobak bakso Kampung Bojong Jati, Desa Bojong Emas, Kecamatan Solokan Jeruk, Kabupaten Bandung.
Nurdin dan istrinya Yuli yang panik melihat kondisi sang bayi lantas membawanya ke bidan terdekat serta melapor ke ketua RW.
Setelah mendapatkan izin dari kepolisian dan kecamatan, ketua RW dan istrinya pun berniat untuk mengadopsi sang bayi.
Namanya siapa, Bu?
Dilaporin. Udah.
Ibu juga udah minta izin?
Udah boleh katanya. Ada izin dari Kapolsek.
Boleh katanya ya.
Boleh, silakan dirawat dengan baik seperti anak sendiri.
Pada malam hari, kawasan Kampung Bojongjati memang sepi.
Warga pun tidak melihat atau menemukan sesuatu yang mencurigakan pada malam itu.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.